Sebelumnya diberitakan dua buah kendaraan terperosok ke dalam lubang galian proyek Underpass Kentungan Sleman, Yogyakarta.
Beruntung, penumpang kedua kendaraan berhasil menyelamatkan diri.
Sebuah truk dan sebuah mobil jeep terperosok ke dalam lubang galian underpass Kentungan Sleman pada Selasa pagi. Bisa, tapi ini merek ya, Mas.
Rekaman kamera yang tengah viral ini memperlihatkan kedua kendaraan sedang dalam antrian.
Tiba-tiba jalan yang amblas membuat truk langsung terperosok.
Pengendara jeep yang berada di depan truk langsung keluar dari kendaraan dan menyelamatkan penumpang lain.
Dilansir dari detik.com, mobil Jeep tersebut ternyata dikendarai oleh warga negara Australia bersama keluarganya.
Mereka tengah melakukan tur Australia Inggris dan singgah di Indonesia selama 5 bulan.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kejadian ini.
Sopir truk yang jatuh bersama kendaraannya hanya mengalami luka ringan.
Kedua kendaraan yang terperosok juga telah diangkat dari dalam lubang galian.